Saudara, di hari pertama dimulainya masa angkutan Lebaran kereta api,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi meninjau Stasiun Bandung.
Untuk memeriksa kesiapan arus mudik kereta api.
Usai gelar rakor kesiapan mudik Lebaran 2024 bersama pemerintah Provinsi Jabar.
Menhub meninjau Stasiun Bandung.
Peninjauan dilakukan pada Minggu siang kemarin.
Menhub didampingi PJ Gubernur, Kakorlantas, Kapolda,
Pangdam 3 Siliwangi berbincang dengan sejumlah penumpang.
Selain stasiun, Menhub dan jajaran juga fokus untuk penanganan kemacetan di Tol Cipali.
Dan beberapa tol baru yang akan dilalui.
Beberapa skema juga tengah disiapkan.
Yang saya sampaikan yang harus menjadi satu perhatian.
Kita tahu bersama bahwa Cipali tetap dua jalur.
Cisendawu akan beroperasi sehingga di kilometer 152 itu terjadi satu kontraksi.
Sehingga perlu manajemen yang khusus.
Lalu nanti di Cipali saya minta Polri dan Jasa Marga berkolaborasi.
Memperhitungkan kemungkinan kemungkinan jumlah yang akan.
Daop 2 Bandung menyatakan 187 ribu tiket arus mudik telah terjual.
PT KAI Daop 2 juga telah menambah 40% ketersediaan jumlah tiket.
Untuk arus mudik Lebaran tahun 2025.
Puncak arus mudik kereta api diprediksi terjadi pada 6 April mendatang.
PT KAI Daop 2 Bandung juga menginfokan akan ada 6 kereta tambahan.
Dengan kapasitas 76.000.
Pemudik. Bandung selama masa angkutan Lebaran ya, yang mulai hari ini.
Tanggal 31 sampai dengan tanggal 21 April menyiapkan sebanyak 365.000 tiket.
Update hari ini tadi pukul 10 terjual baru 187 ribu.
Untuk kesiapan tiket, selain itu kita menyiapkan prasarana dan sarana.
Harus siap dilewati sesuai dengan puncak kecepatan.
Sarana kita harus siap operasi.
Hari ini sejumlah penumpang mulai memadati Stasiun Pasar Senen Jakarta.
Untuk menuju ke kampung halaman menyambut Idul Fitri.
Walaupun mulai padat, tetapi situasi masih kondusif di Pasar Senen.
Diprediksi jumlah pemudik yang menggunakan kereta api akan meningkat 56% pada tahun ini.
PT KAI memprediksi puncak mudik Lebaran berkisar pada tanggal 8 dan 9 April mendatang.